Anda melihat adanya staf-staf Anda, menteri-menteri Anda yang tergiur untuk melakukan korupsi ini?
Dan bagaimana Anda menangani hal ini untuk menghindari korupsi terjadi pada saat pemerintahan Anda?
Di masa saya jadi Perdana Menteri tak ramai yang terlibat kerana mereka tahu tindakan akan diambil terhadap mereka.
Dan kita tahu ini daripada segi cara hidup mereka.
Kalau mereka hidup lebih terlalu mewah, tindakan akan diambil.
Tetapi sekarang ini, unfortunately, Perdana Menteri sendiri dituduh terlibat dengan rasuah.
Dan menteri-menterinya hampir semuanya terlibat dengan rasuah.
Tapi Anda dulu juga mendukung Najib menjadi Perdana Menteri.
Apakah Anda tidak melihat pada saat itu adanya potensi kalau memang benar Najib berkorupsi seperti ini?
Tak boleh tahu apabila seorang itu diberi kuasa sama ada dia akan menyalahguna kuasa ataupun tidak.
Semasa dia tidak berkuasa, dia memang baik.
Banyak orang kalau tak ada berkuasa, dia mengkritik orang yang berkuasa.
Tapi bila dia yang berkuasa, lain yang dilakukan olehnya.
Apa yang Anda lihat pada saat itu melihat Najib? Bagaimana Anda melihat dia?
Dia menunjuk kecakapan-kecakapan yang tertentu.
Dan sebagai pemerintah dia dianggap di antara yang pemerintah yang di peringkat negeri yang berjaya.
Itulah mengapa Anda mendukung dia pada saat itu.
Lalu mengapa sekarang ada perubahan?
Sekarang ini dunia menuduhnya sebagai satu orang perasuah yang sudah pun mengikut DOJ Amerika.
Dan dia tidak menafi.
Dia cuma memberi alasan yang tidak boleh diterima akal.
Gunanya duit ini diberi percuma.
Duit yang begitu banyak diberi percuma kepadanya.
Ini tak mungkin.
Semua ini kan sudah dibantah oleh Perdana Menteri Najib Razak bahwa uang tersebut bukanlah uang korupsi.
Mengapa Anda masih belum terima penjelasan tersebut?
Kita kalau gerak uang daripada satu orang kepada satu orang atau satu institusi kepada institusi yang lain.
Tapi rekod ini tak ditunjuk.
Cuma surat daripada satu orang yang kita tidak kenali bahawa dia yang memberi duit.
Kalau dia mengaku dia memberi duit yang begitu banyak.
Daripada mana dia yang mendapat duit yang begitu banyak?
Sebaliknya, DOJ membuat pemeriksaan dan DOJ memberi.
Menuduh bahawa duit ini datang daripada 1MDB.
Satu syarikat kerajaan yang meminjam duit berbilion-bilion ringgit.
Dan sekarang ini duit ini hilang.
Tapi seluruhnya telah dibantah hingga saat ini pemeriksaan juga kalau di Malaysia.
Rasanya tidak berjalan dengan baik.
Apakah ini yang menjadi alasan Anda membangun partai baru?
Ya, sekarang ini Malaysia tidak lagi demokratik.
Tidak lagi mengikut rule of law.
Umpamanya ada orang yang membuat laporan kepada polis berkenaan dengan kesalahan Perdana Menteri.
Dianya di soal, di penjara, dituduh dalam mahkamah sebagai seorang teroris.
Mahkamah menolak tuduhan itu.
Bermakna bahawa undang-undang biasa tidak berjalan.
Dakwaan terhadap Perdana Menteri mesti dibawa kepada mahkamah.
AG tidak membawa kepada mahkamah.
Sekali lagi, undang-undang tidak dipatuhi.
Dan banyaklah lagi perbuatan-perbuatan Najib yang tidak mengikuti undang-undang sebuah negara demokratik.
Dan dia juga tidak membenar sama sekali masalah 1MDB dibahas secara terbuka di Malaysia.
Surat khabar semua di apa nama, dikongkong oleh kerajaan.
Inilah sebabnya yang kita perlu menubuh sebuah parti lain.
Kerana dalam parti itu sendiri, dalam UMNO sendiri.
Sudah tidak ada kebolehan untuk menegur Perdana Menteri.
Ataupun presiden parti.
Jadi kita kena buat parti di luar untuk kita lawan.
Untuk menegur Najib.
Untuk menegur dan kita akan bertanding dalam pilihan raya.
Najib sendiri juga kemudian menilai Anda sebagai diktator.
Ada orang-orang juga yang menilai Anda sebagai diktator juga pada saat Anda menjadi Presiden UMNO.
Pada saat Anda juga menjadi Perdana Menteri Malaysia, Anda juga sempat memenjarakan Deputy Prime Minister Zahid Hamidi.
Juga sempat Anda penjarakan, Anda juga sempat memenjarakan sejumlah aktivis begitu.
Anda juga disamakan begitu dengan apa yang dilakukan sebagai legacy dilanjutkannya oleh Najib.
Berapa banyak diktator yang dengan sendirinya resign, bagi kuasa kepada orang lain.
Tak ada. Kan? Diktator, dia diktator sampai mati.
Ataupun anak dia mengganti dia.
Saya tidak, saya letak jawatan bukan kerana desakan daripada mana-mana pihak.
Saya sendiri pilih untuk letak jawatan.
Jadi saya kalau diktator saya tak letak jawatan.
Kerana diktator kalau letak jawatan, dia akan diburu oleh rakyat.
Saya letak jawatan, tapi rakyat masih terima saya.
Bahkan parti lawan sekarang ini terima saya.
Tapi Anda pun
Saya betul ini semua politik.
Dalam politik, demonizing opposition itu memburukkan image yang melawan dengan kita adalah perkara biasa.
Saya dulu pun menegur parti-parti lawan sebagai tidak demokratik dan sebagainya.
Tapi mereka sekarang terima saya.
Dan mereka untuk balasan tentulah panggil saya diktator dan sebagainya.
Apa dia bukti saya jadi diktator?
Tapi Anda pun juga memenjarakan, dikatakan memenjarakan Zahid Hamidi.
Bahwa ISA. Proses undang-undang.
Bukan saya tangkap dia, masuk dia dalam jail, tidak.
Dia dibicara 9 bulan dengan berbagai lawyer datang.
Itu keputusan mahkamah.
Melainkan kalau kita tidak percaya kepada mahkamah.
Iaitu bermakna bahawa.
Dia tidak dapat keadilan.
Dia dapat pertahankan dirinya.
Tapi terpulang kepada hakim untuk menentukan mengikut bukti-bukti yang ada.
Jadi langkah Anda saat ini, apakah Anda yakin Anda akan memenangkan pilihan raya tahun depan?
Kalau kira di waktu ini, saya percaya kita boleh menang.
Tetapi.
Yang kita khawatir ialah cara penipuan yang mungkin dilakukan oleh kerajaan.
Sekarang ini kerajaan sedang menggunakan wang kerajaan untuk sogok semua rakyat.
Yang kaya diberi macam-macam lesen dan sebagainya.
Yang miskin diberi uang tunai.
Tak ada kerja apa pun dapat duit.
Veteran yang tak dapat pension sudah diberi pension.
Macam-macam lagi dibuat.
Ini adalah secara sogokan untuk mendapat sokongan.
Inilah yang dilakukan oleh kerajaan sekarang.
Tidakkah Anda melakukan hal yang sama pada saat Anda menjadi Presiden UMNO?
Tentang bagi duit.
Saya tak ada duit.
Jadi Anda tidak Saya tak curi duit.
Ini orang curi duit berbilion.
Ini kita tahu.
Tapi bukti Anda sendiri melihat bahwa Najib ini melakukan korupsi.
Apa bukti yang Anda miliki?
Umpamanya daripada mana datang duit yang tiba-tiba ada dalam akaunnya.
Dia terpaksa mengaku wang sebanyak 2.6 bilion ringgit ataupun 681 million dolar Amerika.
Ada dalam akaun pribadinya.
Yang tidak dilapor kepada parti ataupun sesiapa.
Bila ditanya, oh, wang ini kemudian diberi oleh orang Arab.
Orang Arab mana boleh bagi wang yang semacam itu?
Apakah tidak mungkin?
Kalau betul, tunjuk segala surat menyurat, laporan-laporan bank, bank statement, account apa semua.
Tapi tak dapat tunjukkan.
Kalau nantinya Najib menunjukkan seluruh buktinya dan terbukti tidak bersalah, apa yang akan Anda lakukan?
Kalau dia boleh tunjuk dia tak bersalah.
Saya kata dia tak salah.
Lah. Tapi setakat ini tuduhan terhadapnya dibuat secara lantang.
Dia tak berani ambil tindakan saman malu.
Walaupun dia kata akan ambil tindakan saman malu kepada Wall Street Journal dan lain-lain.
Tapi akhirnya.
Senyap saja.
Kalau betul-betul dia tidak bersalah, dia berhak mengambil kes ini dalam mahkamah negara lain pun.
Tapi tidak ada.
Kalau hubungan Anda sendiri dengan politikus-politikus lainnya di Partai UMNO, apakah masih ada hubungan yang baik dengan mereka?
Do you still have a good relations with politicians from UMNO?
Ya, ada yang meninggal UMNO.
Tetapi kita dapati bahawa tidak seperti masa saya dulu, apabila Tengku Razaleigh menubuh parti, banyak juga menteri melawan dengan saya, banyak juga menteri-menteri yang menyokongnya.
Tapi sekarang ini ada satu dua orang menteri yang tidak bersetuju dengan Najib.
Semuanya disingkir, dibuang daripada parti.
Termasuk timbalan Presiden dan timbalan Perdana Menteri.
Disingkir daripada parti.
Tapi bukankah itu politik? Ya, Wajar dalam politik.
Kita tak, dalam demokrasi kita memang terima perbezaan pendapat walaupun di kalangan ahli-ahli parti yang sama.
Kalau Anda sendiri bagaimana melihat langkah-langkah ini?
Saya sendiri membenar, bukan saja yang menentang saya, yang lawan dengan saya apabila mereka kalah.
Mereka kekal sebagai menteri dalam kabinet saya. Lalu terkait dengan
Anwar Ibrahim sendiri, mengapa Anda memiliki pandangan yang berbeda, pendapat yang berbeda tentang Anwar Ibrahim?
Dibuat kepadanya mengikut undang-undang dan hukuman dijatuh oleh.
Budi hakim, bukan budi saya.
Dan perbicaraan berjalan dengan panjang masa, 9 bulan, itu masa saya.
Tapi sekarang ini bukan saya yang mengenakan tuduhan baru ini, ialah Najib.
Jadi pada saat Anda menjadi Perdana Menteri, tuduhan tersebut benar, saat Najib menjadi Perdana Menteri, tuduhan tersebut tidak benar.
Dia pihak mahkamah mendapati bahawa Anwar tidak bersalah.
Tetapi dibuat apil dan ditukar, pendakwa raya ditukar.
Mengambil pendakwa raya.
Dan pendakwa raya ini sekarang ini kita dapat tahu bahawa dilapor bahawa dia menerima bayaran sebanyak 5 million ringgit daripada pemerintah.
Supaya apa nama dianya dapat yakinkan mahkamah bahawa Anwar bersalah.
Kenapa baru sekarang Anda mengeluarkan pendapat ini mengenai Anwar?
Kita baru tahu.
Anda baru tahu.
Lalu Anda mendukung.
Payah tak dia nak bagi tahu kepada kita.
Ini orang lain selidik dan mereka baru dapat maklumat.
Bukan terang-terang bagi macam itu.
Jadi sekarang Anda
Mendukung Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri Malaysia?
Ya, kalau itu kehendak rakyat dalam sebuah negara demokratik.
Kalau rakyat nak, kita tak boleh nafi.
Majoriti pilih dia, dia boleh jadi Perdana Menteri.
Kalau Anda sendiri mendukung?
Saya tak ada keinginan untuk jadi Perdana Menteri.
Ada juga yang mengatakan bahwa Anda ini memiliki post power syndrome.
Dan Anda menginginkan anak Anda menjadi Perdana Menteri Malaysia, Muhriz.
Di masa saya berkuasa.
Saya dengan mudahnya boleh memberi jawatan kepadanya.
Dia menjadi pengganti saya.
Saya tidak buat demikian.
Bahkan saya larang anak saya daripada menyertai parti UMNO even.
Dia bukan ahli UMNO.
Sehingga saya letak jawatan apabila dia memohon untuk jadi ahli UMNO.
UMNO menolak dia.
Jadi Anda tidak menginginkan peran anak Anda menjadi Perdana Menteri nantinya?
Memang tidak menginginkan.
Saya bukan salah guna.
Kuasa saya sebagai Perdana Menteri.
Di mana-mana juga kita dapati ada usaha oleh yang berkuasa.
Untuk menentukan keluarga mereka akan mengganti mereka.
Saya tidak buat demikian.
Tapi apakah Anda telah pernah berjumpa dengan Anwar Ibrahim setelah ini?
Saya berjumpa banyak kali.
2 hari sudah saya berjumpa dengannya di mahkamah.
Bagaimana kemudian percakapan? Ya, kita bercakap macam biasa.
Dia juga berpendapat bahwa pemerintah sekarang ini perlu disingkir.
Berarti Anda memiliki perjuangan yang sama saat ini.
Tujuan yang sama.
Kita masuk ke dalam personal life Anda sedikit nih, Tun.
Anda sekarang sudah berusia 92 tahun, masih aktif di dunia politik.
Kenapa Anda tidak memilih untuk pensiun, retired?
Saya dapat pension, saya boleh retire.
Tetapi apabila kesalahan dilakukan oleh pemerintah.
Ramai rombongan-rombongan datang saya meminta saya buat sesuatu.
Kerana mereka sendiri tak mampu.
Mereka berpendapat bahawa saya masih berpengaruh dan sebagainya.
Dan mereka datang minta saya tolonglah buat sesuatu membetulkan keadaan.
Lama kelamaan, saya mula-mulanya setakat cuba nasihat Najib saja, tak.
Lepas itu saya keluar daripada parti pun tak berkesan.
Dan datang desakan supaya saya menubuh parti.
Untuk melawan Najib.
Dan saya dapati tak ada jalan lain.
Melainkan saya menubuh parti untuk lawan dengan Najib.
Apakah Anda tidak merasa lelah saat ini? Anda sudah tua.
Bukankah ini adalah masa-masanya Anda menikmati masa tua Anda?
Tak tahu pasal saya. Ya.
Saya mengaku saya umur 92 tahun.
Sepatutnya saya ini nyanyuk dan sebagainya.
Orang yang menyuruh, meminta saya bertindak ini.
Berpendapat bahawa saya masih mampu menolong mereka.
Dan saya tidak boleh menghampakan harapan mereka.
Apa rahasia Anda ini?
Bisa terus aktif sampai hari ini.
Masih memiliki ingatan yang kuat.
Apakah Anda memiliki makanan khusus atau minuman khusus begitu?
Saya kerap ditanya soal ini.
Saya cuma jawab.
Saya tidak isap rokok.
Saya tidak minum arak dan saya.
Saya makan secara sederhana.
Memadai untuk saya.
Kurangkan perasaan lapar.
Sehingga makan terlalu banyak.
Sehingga menjadi gemuk.
Jadi terlalu gemuk, obesiti.
Kita tidak.
Tidak boleh bergerak pun.
Jadi saya jagalah takat.
Setakat itu saya jaga kesihatan saya.
Apa makanan kesukaan Anda?
Saya makan biasa saja.
Tapi tak banyak. Tak banyak.
Ada yang favorit?
Harus makan nasi.
Nasi dengan lauk biasa.
Kita makan banyak.
Tidak makan, yang penting tidak makan banyak.
Anda juga masih berolahraga?
Sukan tidak banyak.
Ataupun naik bicycle ya,
Masih setiap hari.
Bukan setiap hari.
Kalau mungkin setiap hari lah.
Banyak masa terjadi, kadang-kadang tak dapat.
Kalau ada pesan yang Anda bisa sampaikan.
Kepada generasi muda, apa pesan Anda?
Yang pertamanya, jaga kesihatan.
Jangan minum arak.
Apa sebabnya kita
Nak racun diri kita.
Dan bila kita makan, bila sedap.
Iyalah, makanlah lebih sikit.
Berjaga-jaga bila makan.
Itu yang pertamanya.
Dan lain-lain itu secara biasa sajalah.
Kita tidak buat benda yang
Dadah dan sebagainya.
My last two questions, sorry.
My last two question.
Bagaimana Anda melihat saat ini?
Situasi politik di Indonesia?
Dapati bahawa sekarang ini.
Lebih maju daripada.
Daripada segi growth-nya, daripada
Lebih baik daripada.
Dan ini saya ingat disebabkan.
Yang paham tentang.
Mudah untuk ditadbir.
Bahawa dianya boleh berjaya.
Adalah satu kejayaan.
Yang cukup besar.
Berarti Presiden Joko Widodo ini cukup luar biasa di mata Anda.
Berbanding dengan yang dahulu.
Memang usaha banyak juga.
Kemajuan yang dilakukan.
Oleh Pak Harto.
Menghadapi masalah dia.
Tidak dapat nasihat yang baik.
Lalu kalau Anda bisa memilih.
Dua atau tiga orang.
Yang nantinya pantas menjadi
Perdana Menteri Malaysia yang memenangkan.
Pilihan raya tahun depan, siapa yang akan
Ada beberapa tokoh.
Yang boleh dipilih.
Tapi seperti biasa kita tidak.
Akan dilakukan oleh seseorang.
Apabila diberi kuasa.
Top three, I don't have any top three.
Satu orang saja, tidak ada?
Sesuatu itu seperti.
Dan ini tidak adil kepada yang lain.
Terima kasih banyak, Tun Mahathir.
Untuk waktu yang Anda berikan untuk kami.